Aksi pelecehan seksual di jalanan kembali terjadi di Depok.
Seorang mahasiswi menjadi korban peremasan payudara hingga mengalami trauma.
Polisi lakukan olah tempat kejadian perkara atas aksi pelecehan seksual itu.
Dan membawa korban ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati guna dilakukan visum.
AT mahasiswi di universitas ternama di Depok, Jawa Barat ini. Nah, kita balik lagi ke sini.
Menjadi korban pelecehan seksual di Gang Swadaya 2, Jalan Jengkol, Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Dengan nada yang masih ketakutan, ia menjelaskan kronologi tidak menyenangkan yang terjadi padanya.
Peristiwa bermula sekitar pukul 7 pagi ketika korban berkeliling berjualan kue keliling.
Seorang pria yang mengendarai sepeda motor menghampirinya, kemudian meremas payudara korban.
Melihat kondisi yang sangat sepi dan tak ada kamera pengawas atau CCTV di sekitar lokasi,
Membuat pelaku semakin nekat mengeluarkan alat kelamin.
Sembari mengancam akan membunuh korban apabila melawan.
Dia berhenti tepat di depan saya.
Kondisi dia matiin motor.
Terus dia bilang, nggak apa-apa sebentar aja.
Dia kan posisi ngomong kayak gitu tuh udah turun dari motor.
Nah, pas saya mau kabur, si pelaku tuh mukul kepala saya ke bawah sambil bilang.
Aku bunuh kamu gitu.
Iya, terus setelah saya menghindar sekitar 5 kaki atau 100 meteran.
Terus akhirnya saya tepat di depan kontrakan teman saya teriak kenceng.
Satuan Reserse Kriminal Polresta Depok dan Polsek Cimanggis Depok, Jawa Barat.
Melakukan pemeriksaan dan olah TKP aksi pelecehan seksual tersebut.
Selain menggali keterangan terkait peristiwa dan ciri-ciri pelaku.
Korban pun diminta menunjukkan lokasi kejadian.
Dari keterangan korban, pelaku memiliki ciri-ciri badan gemuk.
Rambut ikal, dan kulit sawo matang berusia sekitar 25 tahun.
Polisi sendiri hingga kini belum memberikan keterangan terkait peristiwa tersebut.
Aksi pelecehan seksual dengan modus remas payudara sendiri.
bukanlah peristiwa tersebut
Bukanlah peristiwa pertama kali yang terjadi di Kota Depok.
Sebelumnya, aksi tersebut juga dialami seorang mahasiswi.
Dan pelakunya tertangkap setelah aksinya terekam kamera pemantau.